Seorang tersangka kasus asusila anak di bawah umur melangsungkan pernikahan dengan korbannya sendiri di kantor polisi.
Di tengah prosesi pernikahan, ibu tersangka jatuh pingsan karena tak kuasa menahan kesedihan.
Ibu dari tersangka kasus asusila DP tiba-tiba tak sadarkan diri di tengah acara ijab kabul anaknya di Masjid Kantor Polres Ngawi.
Ibu tersangka DP ini pingsan karena tak kuasa menahan kesedihan menyaksikan pernikahan anaknya yang masih menyandang status tersangka tindak asusila.
Anaknya harus dinikahkan dengan korbannya sendiri yang kini sudah hamil 8 bulan.
Dengan disaksikan polisi dan keluarganya, pernikahan mereka sempat diwarnai tangis haru dari mempelai wanita.
Permintaan dari warga itu sudah ditentukan harinya hari ini dan untuk dilaksanakan di KUA.
Usai melangsungkan pernikahan, tersangka langsung kembali lagi dimasukkan ke dalam ruang tahanan.
Sebelumnya, DP harus berurusan dengan hukum setelah polisi mendapatkan dua laporan tindak asusila.
Laporan pertama yang telah dicabut karena diselesaikan dengan pernikahan ini tak serta-merta menghilangkan unsur hukumnya karena adanya laporan korban lainnya yang belum dicabut.
Lagi kenapa kok tersangka dimasukkan lagi? Karena tersangka juga masih ada punya kasus silang.
Kasusnya hampir sama.
Saat ini tersangka masih menjalani pemeriksaan atas kasus pelecehan seksual pada anak di bawah umur dengan hukuman maksimal 15 tahun penjara.
Inam Tohari, Ngawi.